100 personel anggota Polresta Malang Kota dan Kodim 0833 Kota Malang Selasa siang disiagakan untuk melakukan pengamanan ketat di sepanjang Jalan Mayjen Sungkono, Kota Malang. Para petugas ini dilengkapi senjata laras panjang dan membawa unit K9. Petugas juga menutup jalan karena rumah
Warga yang akan dijemput berada di pinggir jalan. Seratusan petugas ini dikerahkan untuk mengamankan penjemputan seorang warga yang sempat membuka kantong jenazah pasien COVID.
Menciumnya. Warga yang kini berstatus sebagai saksi tersebut akhirnya dibawa petugas ber-APD lengkap tanpa perlawanan berarti. Petugas kemudian membawanya ke Mako Polresta Malang Kota. Penjemputan ini dilakukan karena warga yang merupakan kerabat almarhum pasien COVID-19 tersebut.
Kini belum menjalani tes swab. Kita melakukan operasi kemanusiaan ya, sekaligus juga penegakan hukum kepada masyarakat yang kemarin mencoba mengambil paksa jenazah, lalu juga sempat mencium jenazah, meskipun pada akhirnya kita sudah lakukan juga pemakaman secara protokol COVID. Kapolresta Malang Kota menegaskan akan melakukan tindakan tegas melalui jalur hukum.
Jika kejadian serupa terulang kembali.
Mereka yang menghalangi petugas dalam pemulasaraan maupun pemakaman jenazah dengan protokol COVID akan dijerat dengan 4 pasal sekaligus. Sebelumnya, video seorang warga yang merebut jenazah
Dengan protokol COVID beredar viral di media sosial. Dalam video tersebut, tampak seorang pria membuka kantong jenazah dan mencium jenazah pasien positif COVID-19. Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.